Hukum pihak terkait loh, hakim yang akan menjawab.
Jadi jangan kita diarah-arahkan mau menjawab ke mana begitu.
Baik, saya mohon maaf kalau mungkin ada yang tertinggal nanti bisa.
Kalau diizinkan bisa yang bersangkutan untuk menanyakan kembali.
Jadi saya mulai menjawab dulu.
Saudara saksi, kalau yang mirip dijawab gabungan saja.
Nggak usah per orang ya, supaya agak lebih efisien juga.
Baik, jadi ketika tadi ditanyakan terkait dengan penanyaan bahwa.
Apa sih yang membedakan Situng Sirekap 2020, Sirekap 2024?
Jadi di situng tadi sudah disampaikan bahwa yang menginput itu adalah.
Pertama, jadi para KPPS itu harus melakukan salinan sejumlah saksi.
Dan itu relatively kalau kita bicara.
Itu juga relatively yang sangat membuat capek.
Capek buat rekan-rekan di KPPS. Ya.
Habis itu yang nanti akan melakukan scan, input, dan kawan-kawan.
Itu akan dilakukan oleh teman teman di kabupaten kota.
Di Situng 2020 itu sudah mulai diotomasi.
Tapi jumlahnya hanya 3 halaman.
Beda dengan situng 2024 yang satu TPS-nya jumlahnya 75 halaman.
Jumlah TPS yang terlibat saya kurang hafal.
Kalau yang ini jumlah pemilihannya lebih banyak.
Jumlah TPS-nya jauh lebih banyak.
Jadi secara scale itu berbeda kita bicara.
Nah, ketika kita bicara terkait dengan bagaimana development Sirekap itu.
Kami memiliki ada tim tester, ada tim developer.
Ada tim security, tim infra, tim basis data.
Saya karena saya kebetulan adalah security, jadi saya harus ngecek semua kerjaan.
Makanya kayaknya itu sebabnya saya yang harus datang ke sini untuk menjawab pertanyaan di majelis ini.
Nah, ketika kita bicara terkait dengan apakah mungkin orang di dalam itu melakukan pengubahan-pengubahan atau seperti itu.
Kalau kita bicara, kalau dia punya authorization, dia bisa.
Tapi itu sebabnya kalau di kasus yang Lampung tadi, itu kita bisa tahu itu siapa yang melakukan.
Jam berapa dia melakukannya, IP-nya berapa, kita semua catat.
Karena di dalam security itu ada dua pendekatan.
Yang pertama kita mencegah kejahatan atau kita mencatat kejahatan.
Karena orang kan kalau kita bisa mendeteksi, oh ini penjahat, ini orang baik, nah kita lakukan pencegahan.
Tapi kan bisa saja orang yang kita deteksi sebagai orang baik ternyata lambat laun dia melakukan kejahatan.
Belum tentu orangnya, tapi bisa saja perangkatnya disusupi oleh malware.
Kami melakukan pengetesan dengan tim yang terpisah dan masing-masing tim bertanggung jawab atas hasilnya dan ada cross check dan kawan-kawan.
Nah, ketika kita bicara tadi ada pertanyaan gitu ya.
Apakah memang benar bahwa kami itu sudah merasa paling benar?
Tidak ada yang sempurna di bawah langit ini, dan itu yang saya pahami dan semua rekan-rekan kami.
Ada dua lembaga yang melakukan audit.
BRIN telah melakukan audit dan BSSN telah melakukan technical assessment.
Terima kasih dukungan dari para lembaga negara tersebut.
Mendukung kami untuk menjadi lebih baik seperti saat ini.
Walaupun tadi ada banyak kekurangan dan kawan-kawan.
Saya ambil pekerjaan ini.
Ketika kita bicara terkait dengan pada hari H diunggah pertama kali gitu.
Sistem itu bagaimana sih melakukan pengecekan?
Kami akan mendandai data-data yang kita anggap.
Saya menyebutnya fishy atau aneh.
Karena ya itu tadi ada statement yang sudah menyatakan bahwa di.
Tadi di salah satu screenshot itu ada juga menyatakan bahwa ini data ini sudah benar.
Nah, kami punya pengecekan secara rutin.
Tapi kita tidak mengaktifkan pada saat pertama untuk take down.
Jadi, nah setelah saya lupa hari kedua atau hari malam hari ya Pak ya.
Yang kita akhirnya kayaknya kita teman Pak Hasyim dan jajarannya memutuskan ya udah.
Jadi kalau sudah lewat angkanya, kita nggak langsung publish.
Jadi suara yang dari KPPS itu nggak langsung automated publish.
Kita lihat dulu, teman teman kabupaten kota harus melakukan verifikasi.
Karena kita menyebutnya angkanya angka ekstrim.
Tapi fitur itu tidak kita enable dari awal.
Karena ya kita awalnya sudah punya husnuzon menyatakan bahwa lah itu kalau statementnya dari teman-teman KPPS.
Kejadian yang mutlak terjadi di lapangan.
Kalau kita punya delegation, kita harus memberikan authority, kita harus memberikan trust di situ.
Tapi ketika kita lihat perkembangannya seperti itu, ya terpaksa switch itu kita aktifkan.
Baru teman-teman itu mulai bekerja.
Nah, lalu ketika kita bicara terkait dengan Sirekap ditutup dan kawan-kawan.
Sebenarnya tadi Sirekap itu Bapak Ibu sekalian yang biasa digunakan oleh rekan-rekan.
Itu kami sendiri tidak pernah menyebut itu adalah Sirekap.
Pemilu 2014 itu adalah info publik.
Sirekap 2024 itu adalah info publik, mohon maaf.
Sirekap, seperti websitenya mungkin sirekap-web.kpu.go.id, itulah tempat orang nyetor data, memperbaiki data, dan kawan-kawan.
Nah, itu yang sebenarnya tidak pernah tutup sampai sekarang juga teman untuk keterbukaan informasi publik, teman-teman di daerah masih berusaha mengumpulkan C hasil yang masih belum ada.
Gambarnya di ini sekaligus juga melengkapi kayaknya form rekapitulasi ya Pak ya, hasil rekapitulasi.
Jadi kita punya mekanisme itu.
Nah, kalau kita bicara kenapa kok sempat dihentikan proses update ke dalam info publik atau pemilu 2014 atau kalau masyarakat menyebutnya adalah Sirekap gitu ya.
Nah, pada waktu itu adalah karena kita tidak yakin, gitu ya, karena kita tidak yakin bahwa ini data yang sudah kita terima benar atau enggak.
Yang sudah masuk kita bereskan.
Yang sedang dalam antrian ya jangan keluar dulu, nanti keluar kotor apa disalahkan lagi, repot lagi kita.
Kita nggak pernah tahu mana air bersih, mana air kotor.
Yang baru masuk kita sembari filter itu pelan-pelan.
Nah, terkait dengan perbaikan tadi banyak sekali menyatakan bahwa mohon maaf buat pemohon yang menyatakan bahwa menganggap saya dengan saksi secara personal saya mengerti, mengenal gitu ya.
Saya tidak menganggap bahwa yang bersangkutan adalah bilang sesuatu yang salah, tapi saya hanya mengomentari satu kasus. Tentang dugaan penggelembungan, saya nggak bicara tentang puluhan juta.
Saya bilang kemarin sempat menyebut sebuah TPS.
Ketika kami cek datanya bahwa ternyata oh oke, angka itu diubah karena begini.
Saya tidak bisa tahu karena kalau ada data TPS-nya, kalau TPS ini, TPS ini, TPS ini, kita bisa lihat dan kita bisa cross check D-nya bagaimana, C-nya bagaimana.
Oke, yang saya sebutkan hanya satu TPS saja.
Jadi dan itu tidak bisa diambil mengatakan bahwa saya lebih benar dari yang bersangkutan, tidak. Sama sekali, bismillah, moga-moga tidak. Oke.
Saya tidak bisa mengkonfirmasi itu karena saya nggak punya laptop, dan saya juga butuh data bahwa itu TPS berapa supaya kami bisa konfirmasi.
Tapi angka 763 itu luar biasa besar sebenarnya.
Kalau memang itu ada data TPS-nya bisa disampaikan ke KPU untuk kita lakukan investigasi bersama-sama.
Nah, selanjutnya ada beberapa pertanyaan yang kita lanjutkan bahwa.
Ada saksi yang menjelaskan bahwa di KPPPSB Depok itu bahwa webnya dia tidak bisa dia kontrol.
Nah, saya tidak yakin yang bersangkutan menceritakan dengan tepat ya, karena KPPS tidak punya akses ke web.
Jadi saya tidak tahu web yang mana yang bersangkutan maksudkan gitu ya. Terus terkait dengan pertanyaan tentang DPT 204 juta, itu bukan kapasitas saya untuk menjawab karena saya tidak mengerjakan terkait.
Jadi Sirekap itu tidak ada data pribadi kecuali data user saja, gitu ya. DPT itu adalah sistem yang berbeda, adalah Sidalih, dan itu tidak dikerjakan oleh Institut Teknologi Bandung.
Berikutnya mobile apps ya.
Apakah itu bukan bentuk pembiaran? Nanti bagaimana kalau ada TPS-TPS yang akhirnya nggak punya KPPS foto kamera, lalu yang moto adalah sampai di PPK.
Jadi kalau saya login di handphone ini, oke, selanjutnya saya TPS 1, lalu berikutnya adalah Pak Hasyim, TPS 2, maka kunci private saya berbeda dengan kunci private-nya Pak Hasyim.
Izin majelis, mumpung topik ini supaya dijelaskan mulai dari misalkan katakanlah ya kategori handphonenya, lalu misalkan siapa penggunanya, mengidentifikasinya pakai nomor handphone atau pakai email atau pakai.
Itu akan diberikan activation link yang berbeda-beda. Lalu dia akan men-setup login dan passwordnya.
Ya sudah kalau gitu mereka team force, artinya apa? Walaupun ada dua KPPS tapi pakai dua handphone.
itu kan yang jadi aneh terkadang teman teman itu menyatakan bahwa situng di eh sorry sirekap itu ditutup tapi gambar masih ada
Sirekap itu ditutup, tapi gambar masih ada.
Sirekap mati, gambarnya nambah. Sirekap salah, apa buktinya? Ini gambarnya.
loh tapi datanya beda loh ya oke jadi ada data ada gambar ada chart itu adalah data yang ada di sirekap
loh tapi datanya beda loh ya oke jadi ada data ada gambar ada chart itu adalah data yang ada di sirekap
dan itu yang menyebabkan juga kayaknya saya merasa bahwa saya gak kebayang dari pak hasim ini ya udah lah dimatiin datanya
Dan itu yang menyebabkan juga kayaknya saya merasa bahwa saya nggak kebayang dari Pak Hasyim nih.
Habis itu banyak masyarakat sipil yang menyatakan bahwa.
Kenapa itu termasuk informasi yang dikecualikan?
Karena KPU tidak pede dengan kualitas data C hasilnya.
Yang terkait dengan pengecualian informasi yang dikecualikan itu.
Jadi itu yang dilakukan berkali-kali bahwa.
Kami tidak pernah mematikan Sirekap.
Untuk menerima, memproses data, dan lain sebagainya.
Lalu ada sekian banyak data.
Gitu ya, tadi dari Pak Refli Harun menyatakan bahwa.
Lalu ada di kemudian hari malah yang salah pindah itu sampai ratusan ribu.
Saya pribadi saya tidak bisa mengatakan institusi.
Nah, tapi mungkin yang perlu harus kita sadari.
Tapi saya menjelaskan konteks dari permasalahan ini.
Standar minis yang biasa dipakai itu.
Ribu itu sudah 99 yang mulia.
Satu chance dari 100 akan salah.
Ribu akan ada 8.200 sekian yang salah.
Karena nila setitik rusak susu sebelanga.
Jadi untuk meraih menjadi 100%.
Di praktik itu sangat sulit untuk dicapai.
Jumlah TPS-nya luar biasa besar.
Tapi apakah tidak menjadi tantangan ya?
Bahwa kami saat ini kondisinya begini.
Dan kita sudah punya beberapa hal yang kita harus.
Introspeksi untuk meningkatkan kinerja dari.
Terkait dengan pertanyaan dari pemohon Pak Dung.
Terkait dengan integritas yang bersifat mutlak.
Tentang metadata yang tidak aksesibel.
Metadata tersebut ada di dalam file yang Bapak lihat.
Dan Bapak download di pemilu 2024.
Itu file itu lihat bagian akhirnya.
Itulah metadata signature di situ.
Kenapa kok tidak kita taruh di exif?
Tadi saya sampaikan kalau ditaruh di situ.
Kalau nanti ditransfer lewat WA.
Ditransfer lewat email, EXIF itu akan hilang.
Karena itu biasanya dipakai untuk perlindungan privasi, Pak.
Oleh karena itu, supaya nanti kalau nanti kita ditanyakan
Orang biasanya menyebut JPEG, PNG.
Kita taruh metadatanya di belakang filenya.
Jadi tidak perlu minta tolong KPU, eh.
JPEG atau salinan C hasil digital.
Itu semuanya punya digital signatures atau hash yang ada di belakang.
Bisakah ditampilkan audit itu sebagai alat bukti untuk kita bisa cek?
Nanti kalau apanya nanti disampaikan ke kita ya.
Nah, ini apa yang dijelaskan dari sini, silakan.
Jadi kalau kita lihat filenya itu ada di sebelah kiri.
Nah, bagian yang kita highlight mungkin di zoom sedikit, Mas.
Itu bentuk binary-nya kalau kita encode menjadi tekstual.
Nah, itu adalah bagian digital signature-nya.
Rekan-rekan yang biasa melakukan file forensik.
Menggunakan PKJS 12 digital signature.
Mereka sudah paham bagaimana melakukan verifikasi ini.
Untuk tipe yang kedua menggunakan SHA.
Ya supaya kalau ada file palsu.
Kita akan coba telusuri sama-sama.
Penjelasan dari saksi fakta kami dan ahli kami kemarin.
Terkait dengan tadi yang TPS 706.
Kita butuh datanya supaya kita bicara apa?
Angkanya biar kita bisa telusuri.
Lalu berikutnya adalah ketika kita bicara.
Sama dengan jumlah dari semua.
Kalau kita bicara di Sirekap itu.
Kalau kita bicara menu di pemilu 2024 itu.
Memang data quality-nya harus tadi ya.
Untuk dikoreksi lagi yang benar angkanya berapa.
Rumus itu sebagai checksum.
Untuk ngecek bahwa benar nggak sih juara total sah.
Sama perolehan suara para paslon itu.
Pileg 1, pileg 1, 1 gitu.
Saya bilang ini gimana sih 1 tambah 1 kok jadi 5?
Tapi karena kita bilang itu adalah kebenaran mutlak.
Kita cuma bilang, 5 ini salah lu ya.
Itu yang kita apa.
Bapak dan Ibu sekalian pengen melakukan pengecekan suara total.
Sah sama dengan suara seluruh paslon.
Itu silahkan dicek di rekapitulasi.
Tadi angkanya 100 sekian, 100 sekian juta.
Soal server yang disimpan di luar negeri tadi.
Oke, server yang disimpan di luar negeri tidak benar.
Kami melakukan kesalahan. Bentar.
Kami melakukan kesalahan gitu ya.
Pada detik-detik pertama launching Sirekap.
Sehingga IP Indonesia aslinya itu terlihat.
Dan itu kita butuh waktu sampai 18.
Alhamdulillah kita dapat pinjaman API yang akhirnya.
Tapi servernya kan nggak mungkin kita.
Jadi kalau IP lamanya Bapak lihat itu IP Indonesia gitu ya.
Tapi IP barunya itu IP shadow yang kita.
Kita sewa supaya orang nggak tahu IP baru dari Sirekap.
Tempatnya masih sama, karena nggak mungkin tanggal 14 sudah install di suatu lokasi.
Terus dalam waktu 3 jam kita sudah menginstal di tempat lokasi yang berbeda di.
Di Singapura, di Perancis gitu, enggak. Gitu.
Jadi ada lokasinya ada di area Jakarta gitu ya.
Dan mungkin kalau kita bicara siapa penyedianya.
Itu jadi informasi publik di sidang KIP kemarin.
Jadi ketika ada fungsi edit, apakah memang ada fungsi edit di TPS?
Sorry, untuk pilpres ada.
Tetapi untuk perolehan final.
Hanya diindikasikan sesuai atau tidak sesuai.
Tapi untuk acara administratif atau yang detail-detail yang lain.
Itu bisa diedit, tapi hanya untuk perolehan final.
Itu hanya menyatakan bahwa ini sesuai atau tidak sesuai.
Maka akan diperbaiki oleh teman-teman di kabupaten kota.
Tadi yang ditanya itu edit legislatif, pemilu legislatif dengan pilpres ya.
Ya, sama sampai pada titik perolehan hasil final, yang mulia.
Mohon maaf majelis, pertanyaan kami belum dijawab.
Saya itu adalah biar mengingatkan gampang.
Bahwa apakah Sirekap ini bisa dipakai untuk mempengaruhi hasil daripada perhitungan berjenjang.
Kalau dengan mengakses gambar itu jadi terpengaruh nggak?
Kan Bapak dan sekalian semuanya tidak bawa kertas C hasil kan?
Saya nggak tahu definisi mempengaruhi itu apa.
Ada form C hasil yang di Sirekap.
Yang sering dipakai referensi oleh saksi.
Izin majelis mungkin untuk memperjelas saudara saksi.
Sirekap itu memproduksi angka.
Atau Sirekap itu meng-input data dalam arti image.
Baru kemudian muncul angka Sirekap.
Karena prosesnya kan ada yang rapat.
Nanti sudah di scan berita acaranya.
Majelis satu tadi pertanyaan saya belum dijawab.
Apakah benar bahwa pada akhirnya untuk
Bahwa akhirnya hasil manual dan berjenjang itulah yang kemudian dimasukkan ke Sirekap.
Hasilnya ditandatangani, di scan.
Baik, terima kasih Yang Mulia Ketua.
Tadi ahli sebelum mengatakan bahwa setelah hasil tanggal 20 Februari.
Itu kan Sirekap quote and quote tidak lagi akan berubah ya.
Nah, tadi Pak Yudhistiras.
Sempat menguraikan terkait proses bisnis aplikasi Sirekap ini.
Mungkin bisa memberi gambaran bagi kami.
Kalau tidak salah ada dua kamar ya.
Bisa memberi gambaran karena bagaimanapun juga.
Nanti sengketa pemilu legislatif akan juga ke MK.
Apa kesulitan atau perbedaan yang esensi Sirekap untuk pemilu presiden dan legislatif?
Karena kita tahu informasi yang berkembang.
Terutama terkait dengan perubahan antara P3 dan PSI.
Nah, bisa membantu kami bagaimana perbedaan proses bisnis aplikasi Sirekap.
Antara pilpres dan legislatif. Terima kasih.
Tunggu dulu, ada yang lain lagi dari hakim?
Saya hanya membahas masalah proses tungsura atau keterbukaan informasi dari C hasil.
Kalau proses rekapitulasi orang rapat, hasilnya di-scan. Nah,
Kalau PWP, sorry, presiden wakil presiden ini.
Pil DPR seperti ini, pil DPD seperti ini. Cuman beda itu saja.
Kalau kita bicara dari proses foto, scan, dan kawan-kawan.
Maka PWP pertama jumlahnya jauh lebih sedikit dibanding pileg.
Lalu di PBB itu ketika jumlah total perolehan paslon.
Itu hanya ditanyakan sesuai atau tidak sesuai.
Maka semua itu bisa diedit seperti halnya data administrasi yang halaman pertama itu.
Masing calon legislatif itu juga bisa diedit.
Tidak ada pernyataan sesuai atau tidak sesuai seperti itu.
Dan proses publikasinya dan proses pengecekan apakah sesuai nilai ekstrim dan kawan-kawan.
Dan begitu, Yang Mulia.
Pak Yudhistira, terima kasih ya atas penjelasannya.
Mudah mudahan ini bermanfaat untuk kami menjelaskan atau menjawab dalil pemohon.
Silakan kembali ke tempat, akan diikuti oleh.
Izinkan saya menyampaikan satu pernyataan.
Kepada ITB dan teman-teman para ahli. Pak Hasim nanti.